Jadi sekarang kamu pikirin.
Karena masalah ini.
Bukan masalah kecil.
Hah? Gue dipijitin sama cowok.
Ya udah Rangga, mendingan kamu bujukin anak-anak.
Biar mau mijet lagi, please.
Iya, bentar ya.
Boleh nggak saya ngelamar kerja sebagai
Sudah punya pengalaman jadi guru senam?
Ini semua berkat kerja keras Nam.
Kamu saya terima.
Tapi sebagai percobaan.
Nah, sekarang kamu bisa melatih ibu-ibu di belakang.
Yang sudah pada kumpul.
kenalin i'm laura
Kalian yang baru.
Aduh, badannya bagus banget.
Aku mau dong kayak gitu.
Iya nih, biar bikin suami saya makin cinta.
Ah, caranya sih gampang banget ya.
Pokoknya kalau kalian ikutin gerakan saya.
Dijamin sehari langsung turun 5 kilo.
Yang benar turun 5 kilo.
Let's start, okay? Music. Okay.
One, two, three, go!
Aduh, gimana sih?
Aduh, aduh. Aduh.
Gosh, kalian kenapa?
Yakin ya? Are you sure?
Tarik nafas.

Tahan. Tahan ya.
Tarik nafas lagi.
Good. Coba lagi, lagi, lagi. Yang benar.
Ibu senang diajar sama kamu.
Besok kamu bisa langsung jadi guru senam di sini.
Oh my God.
Aduh, susah banget sih, Mbak. Aduh.
Kita udah gak tahan nih, Mbak.
Emang gini caranya ibu-ibu.
Kalau kalian lakuin di rumah.
Pasti lebih cepat lagi.
Bonusnya mungkin sehari.
Kilo.
iya ulangin aja di rumah
Iya, ulangin.
Akhirnya Opi mau juga nginep di sini ya, Pa.
Tadinya Mama sudah khawatir sekali kalau Opi nggak mau ke sini lagi karena dilarang sama Rangga.
Papa juga khawatir, Ma.
Tapi kita nggak bisa.
Biarin, kita harus pengaruhi terus Opi.
Supaya tidak bisa terpengaruh sama Rangga.
Ya, dan kita juga harus selalu waspada.
Udah tenang aja.
Papa udah susun rencana kok.
Supaya Opi tidak lari ke mana-mana.
Pokoknya Mama setuju aja.
Ini kan demi kebaikannya Tristan.
Dan demi kebaikan kita juga.
Kamu.
Senam.
sampai jumpa lagi
kamu jadi guru senam
Kenapa kok ketawa sih?
Aku tuh sama mami suka senam.
Makanya aku tahu gerakan senam.
Kayaknya tuh ibu-ibunya.
Antusias banget waktu senam sama aku.
Kalau menurut aku sih.
Kalau udah lama-lama senam sama aku.
Bisa segini badannya, sekelingking.
Ya mudah-mudahan aja.
Ini pasti nama Laura ini.
Kamu yang namanya Laura?
Tunggu, Pak, tunggu, Pak. Ini ada apa, Pak ya?
Kami mau minta pertanggungjawaban istri-istri kami.
Emang istri-istri Bapak kenapa?
Nih, gara-gara kamu mengajarkan istri kami senam.
Istri kami semua pada keseleo.
Istri saya sampai ke Jengkang.
Istri saya perutnya kram. Nih lihat nih.
Saya tidak mau tahu.
Pokoknya saya minta pertanggungjawaban.
Tunggu, Pak, sabar, Pak.
Kita selesaiin secara kekeluargaan, oke?
Saya nggak mau tahu.
Yang penting istri saya sehat kembali. Iya.
Udah dong, Rek, yang kenceng dong, Dek, biar enakan ya.
Ayo dong deh yang kenceng.
Aduh, lagi pada sakit nih, aduh.
Kalian kerjain yang baik ya.
Ruslan capek nih, Kak.
Iya, Kak, tangan Tika pegel nih.
Aduh, Kak, tangan Abdul juga udah kram, Kak.
Udah, jangan komplain melulu.
Ayo dong, kerjain yang benar.
Udah yuk. Anak-anak jangan pergi dong, temenin aku dulu.
Gimana sih tanggung jawabnya?
Iya, tenang, tenang.
Opi, sebenarnya Om sih tidak mau ikut campur.
Tapi ini penting sekali buat kamu.

Apa ya, Om?
Selama ini kan uangnya Rangga.
Sama uang kamu itu kan disatuin.
Om melihat tidak ada kejelasan.
Uang siapa yang sudah dipakai.
Dan ini menurut Om.
Lebih baik sih.
Uang kamu dengan uangnya Rangga itu dipisahin.
Memangnya untuk apa ya, Om?
Supaya lebih jelas pengeluarannya.
Kayaknya Opi rasa nggak perlu.
Opi sama Karangga itu udah.
Adalah uang Yopi dan begitu juga.
Opi, untuk sekarang mungkin kamu tidak masalah.
Apalagi kalau Rangga nanti sudah menikah.
Uang Rangga, uang kamu akan jadi milik istrinya.
Uang kamu itu diambil sama istrinya.
Jadi sekarang kamu pikirin.
Karena masalah ini.
Bukan masalah kecil.
Iya, Om.
Orang.
Rangga, tolong.
Bantuin aku.
jadi sekarang kamu pikirin
Pijetin sama.
Emangnya gue cewek?
Sembarangan aja.
Ya udah, Rangga, mendingan.
kehidupan yang lebih baik
kehidupan yang lebih baik
Iya, bentar ya.
Karangga minta tolong.
Pijitin lagi ya. Ya.
Ya. Iya ya. Oke. Nah, gitu dong. Gitu dong. Makasih ya.
Ya, tapi aku takut Opi marah, Ra.
Nanti aku dilaporin polisi lagi.
Udah ya, Dek, udah rada enakan.
Makasih ya, Dek.
Ya, makasih ya lo.
Aku udah rada bugaran.
Assalamualaikum, Karangga.
Itu ibu-ibu pada ngapain ya ke sini?
Orang minta pijetin ya sama kita.
Iya, gara-gara kalau orang salah ngelatih senam.
Jadi gini deh, kita yang siksa.
Emang kenapa sih kalau anak-anak bantuin mijet?
Udah.
Jadi sekarang kita tahu.
Di masa depan.
Kita tuh bisa buka usaha pijet.
Sekalian mereka olahraga.
Nggak sudi jadi tukang pijit ya.
Enak aja, Ruslan kan.
Pengen jadi insinyur.
Bukan jadi tukang pijit.
Kalau lo dapet masalah.
Lo selesain aja masalah lo sendiri.
Karangga juga.
Kenapa sih ngebelain Laura terus?
Kak, jangan karena Karangga sayang sama Laura.
Semua kelakuan dia Karangga belain.
Bukan, Pi, masalahnya.
Kak, gak usah alasan deh.
Ini terakhir kalinya lo nyusahin kita-kita.
Kalau lo minta bantuan sama mereka lagi,
Lu jahat banget sih.
Gue tuh lagi susah.
Eh, udah sering kita bantuin lo.
Mau ngerepotin kalian lagi.
Aku
gue nggak mau ngerebutin kalian lagi
pertama kali gue ngerebutin lo